Sebanyak 91 narapidana Lapas Kerobokan Denpasar, Bali.
Kini harus menjalani isolasi karena dinyatakan positif COVID-19.
Lantaran tidak diperbolehkan menjalani isolasi atau karantina di luar lapas.
Para napi ini pun ditempatkan di ruang aula dan salah satu blok yang difungsikan.
Sebagai tempat khusus isolasi.
Kepala Kanwil Hukum dan HAM Provinsi Bali menyebut.
Berdasarkan pantauan pada Senin siang,
Diketahui napi yang positif COVID-19 ini dalam kondisi fisik yang sehat.
Dan tidak ada keluhan batuk, flu maupun sesak nafas.
Sementara di Lapas Perempuan Denpasar,
Dari 58 napi yang menjalani uji swab,
Empat di antaranya positif COVID-19 dan harus menjalani karantina.
Rata-rata para napi yang positif COVID-19.
Baik di Lapas Kerobokan maupun lapas perempuan ini.
Merupakan orang tanpa gejala.
Penanganannya, mereka kita buat isolasi tersendiri.
Ini kan mereka ini kan nggak bisa.
Isolasi di luar kan.
Ya misalnya tempat isolasi yang disiapkan Pemda itu nggak bisa.
Karena mereka menjalani masa hukuman.
Jadi mereka tetap di dalam.
Dan saya cek barusan.
Semuanya kondisinya sebenarnya dalam keadaan baik.
tidak ada otg
seluruh napi yang positif covid sembilan belas

menjalani isolasi selama empat belas hari
Seluruh napi yang positif COVID-19.
mereka kembali menjalani isolasi selama empat belas hari setelah itu
Perempuan menjalani isolasi selama
14 hari. Setelah itu,
Mereka kembali menjalani uji swab untuk mengetahui kondisi terbaru.
Nandang Astika, Denpasar, Bali.